Transportasi menjadi salah satu sarana vital dalam konferensi tingkat tinggi KTT G20 di kawasan ITDC.
Nusa Dua, Bali. Namun selama berlangsungnya G20 Summit, hanya kendaraan listrik dan mobil yang
Sudah terdaftar saja yang dapat memasuki kawasan ITDC Nusa Dua Bali yang menjadi area terbatas.
Mulai 14 hingga 16 November 2022. Panitia pun menyediakan layanan ojek motor listrik di kawasan
Nusa Dua untuk peserta G20, mulai dari delegasi, undangan, hingga wartawan. Saya pun tidak mau
Ketinggalan mencoba layanan yang diberikan secara cuma-cuma alias gratis tanpa menggunakan aplikasi.
Sama sekali. Sekarang saya mau mencoba layanan motor listrik yang disediakan selama KTT Puncak G20.
Di Nusa Dua Bali. Yuk.
Bertugas melayani para delegasi hingga jurnalis yang datang dari berbagai negara membuat seleksi.
Pengendara ojek motor gratis di ajang KTT G20 ini dilakukan secara ketat. Pengendara terpilih yang
Berjumlah 75 orang ini merupakan hasil seleksi dari 1.500 pengendara yang mendaftar. Kemampuan
Berbahasa Inggris menjadi syarat utama selain kemampuan mengendarai motor yang sesuai dengan
Aturan lalu lintas.
Bagi saya ini suatu pengalaman yang membanggakan ya, karena termasuk dalam event internasional dan juga.
Buat menambah pengalaman kita sebagai driver. Dan mungkin nanti bisa dikasih tahu ke anak cucu kita.
Kali ya, karena ini merupakan event internasional. Ojek motor listrik hanya dapat dilakukan ke sejumlah
Titik yang telah ditentukan di dalam kawasan ITDC Nusa Dua Bali. Meski demikian, layanan yang
Dibuka selama 12 jam mulai dari pukul 8 pagi hingga 8 malam ini mendapat sambutan.
Hotel Hilton, Courtyard Nusa Dua Resort, Lagoon, hingga Mulia Resort Nusa.
Sementara bagi pengguna yang ingin keluar dari area ITDC Nusa Dua, hanya dapat diantar ke titik terdekat.
Benar saja, saat saya mencoba menaiki layanan motor listrik gratis selama di acara puncak KTT G20 ini.
Memang saya bisa dikatakan bebas dari hambatan lalu lintas.
Karena memang motor bisa melalui jalan-jalan yang seperti ini nih, yang tidak bisa dilalui mobil.
Layanan ini pastinya memudahkan tidak hanya saya sebagai seorang jurnalis.
Namun juga para peserta yang mungkin ingin datang ke lokasi summit namun terjebak kemacetan.
Sufiani Tanjung, Windri Hawadis, Nusa Dua, Bali.